Ke informasi lainnya, jumlah korban keracunan makanan di Kelurahan Genteng, Kota Bogor, Jawa Barat Kamis pagi bertambah 2 orang.
Sementara 38 warga yang dirawat telah dipulangkan tim dokter lantaran kondisinya membaik.
Sepasang suami istri korban keracunan makanan nasi kotak Kamis pagi dirawat petugas UGD Rumah Sakit Umi Kota Bogor.
Keduanya mengalami gejala mual dan muntah hebat dan baru diperiksa tim medis lantaran kemarin menolak diobati.
Sementara 38 orang korban keracunan massal yang sempat dirawat semalam telah dipulangkan karena kondisinya membaik.
Ke-38 korban kini dirawat jalan usai mengalami lemas hingga sakit perut hebat.
Kasus dugaan keracunan makanan ini masih diselidiki Polsek Bogor Selatan.
Polisi telah mengamankan sampel makanan untuk keperluan uji laboratorium.
Berdasarkan laporan tadi malam itu 38 ya, tambah pagi ini masuk, baru aja masuk dua.
Dua pasien suami istri juga yang menurut pasiennya adalah juga ikut memakan makanan dari tajam itu.
Jadi dari semua yang dibawa ke kami, itu satu pun tidak ada yang dilawan.
Jadi semua bisa diizinkan untuk pulang.
Sebelumnya, puluhan warga di Kelurahan Genteng Kota Bogor, Jawa Barat, Rabu malam dievakuasi ke rumah sakit.
Lantaran mengalami keracunan massal selain sakit perut dan mual.
Seluruh korban juga menderita muntah usai menyantap sajian nasi kotak acara undangan.
Satu persatu warga dievakuasi petugas dari rumahnya di Kampung Dekeng, Kelurahan Genteng, Kecamatan Bogor Selatan, Kota Bogor, Jawa Barat.
Usai mengalami keracunan massal Rabu malam.
Dari 50 warga yang dilarikan ke rumah sakit, belasan di antaranya harus menjalani perawatan intensif.
lantaran mengalami dehidrasi akut.
Sebelumnya, warga yang kebanyakan kaum ibu dan anak ini menghadiri acara undangan syukuran di rumah tetangganya pada Rabu pagi.
Usai menyantap sajian nasi kotak, warga kemudian sakit perut dan mual.
Enggak, itu biasa pas ke sini-kesininya.
Terus bolak-balik kamar mandi.
Udah aja sampai jalan juga nggak bisa tegak, seperti itu aja.
Meski tak menelan korban jiwa,
Namun lebih dari 20 korban harus menjalani rawat inap di rumah sakit setempat.
Dalam proses, ya, kemudian kita mengamankan barang bukti.
Yaitu berupa bumbu-bumbu, kemudian makanan nasi bok yang disantap.
Dibawa sudah diminta keterangan.
Mako, dimintain keterangan saksi-saksi.
Berapa orang Pak saksi yang sudah di?
Ya, ini sudah kurang lebih sudah ada.
untuk mengetahui penyebab pasti peristiwa ini
Untuk mengetahui penyebab pasti peristiwa itu,
Sampel makanan diuji di laboratorium.
sampel makanan diuji di laboratorium
Petugas kepolisian telah menyita sampel makanan serta bumbu masak.
Dari rumah warga yang menggelar acara syukuran.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat. Untuk menyaksikan.